Kementerian Perhubungan mengeluarkan surat edaran nomor 88 tahun 2022.
Tentang petunjuk pelaksanaan perjalanan orang dalam negeri dengan transportasi udara pada masa pandemi COVID-19.
Aturan teknis dengan dasar hukum instruksi Mendagri nomor 53 tahun 2021 ini memicu pro dan kontra.
Dan untuk memperjelas serta memperdalam polemik aturan perjalanan udara ini sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Yang pertama adalah ada Alvin Lee, pengamat penerbangan dan anggota Ombudsman RI periode 2016.
Kemudian ada Diki Budiman, epidemiolog dari Griffith University Australia.
Dan nanti juga akan tersambung bersama kita Adi Irawati, juru bicara Kementerian Perhubungan.
Selamat malam, Bapak-bapak.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mbak Eva.
Bu Adita sudah tersambung juga ya. Selamat malam.
Oke, belum tersambung Bu Adita. Saya ke Pak Alvin Lee dulu. Pak Alvin,
Anda cukup keras begitu ya mengkritik aturan yang mengatur soal persyaratan penumpang transportasi udara.
Anda katakan ini bersifat diskriminatif. Nah, diskriminasinya ini di mana sebetulnya, Pak Alvin?
Ya, diskriminasinya adalah peraturan wajib PCR ini hanya berlaku untuk transportasi udara.
Sedangkan untuk moda transportasi lainnya itu boleh PCR, boleh antigen.
Nah, kemudian juga.
Diskriminasi ini sebetulnya sudah cukup lama juga ya. Sebelumnya ini untuk penerbangan di luar Jawa Bali itu wajib PCR.
Dan yang di dalam Jawa Bali itu justru boleh antigen bagi yang sudah dua kali vaksinasi.
Yang baru satu kali vaksinasi harus PCR.
Nah, kemudian yang menarik adalah sekarang justru dibalik.
Yang di luar Jawa Bali itu boleh antigen, boleh PCR.
Yang di dalam Jawa Bali ini harus PCR semua.
Ini kan logikanya kebalik-balik.
Kalau pemerintah mengatakan kehati-hatian, berarti kemarin-kemarin nggak hati-hati dong.
Justru ketika kemarin puncak puncaknya diperbolehkan untuk menggunakan antigen.
Dengan syarat sudah vaksinasi minimal dua kali ya.
Nah, ini yang lebih menarik lagi adalah.
Dalam SE 88 Kemenhub dan SE Satgas nomor 21 itu pelaku perjalanan jarak jauh di luar Jawa Bali.
Itu boleh pakai PCR, boleh pakai antigen, dan tidak ada kewajiban harus sudah vaksinasi.
Ini lebih aneh lagi, sebab yang melindungi kesehatan pelaku perjalanan adalah vaksinasi, bukan tesnya.
Oke, artinya diskriminasinya ini lebih ke ekonomi.
Ke sisi ekonomi ataukah lebih ke perlindungan masyarakat dalam hal kesehatan sebetulnya Pak Alvin?
Anda melihatnya di mana?
Ya, kenapa diberlakukan hanya untuk transportasi udara?
Transportasi darat bagaimana?
Kita harus jujur melihat transportasi darat kita, naik bus misalnya.
Itu tanpa tes antigen, tanpa vaksinasi, semuanya juga diangkut nggak ada masalah.
Mau diisi berapa persen juga siapa yang periksa juga kan.
Nah, angkutan udara yang selama
Ini disiplin sejak masuk bandara sudah diperiksa, kemudian berbagai persyaratan harus ngisi EHAC dan sebagainya.
Ini selalu diberi beban yang makin berat terus.
Jadi seolah olah makin patuh semakin berat, disinsentif.
Dan anehnya di Jawa Bali yang sekarang ini justru melandai, banyak daerah yang sudah ke level 2, level 1.
Sekarang malah diwajibkan PCR.
Ini logikanya di mana?
Oke, kalau kemudian argumentasi yang disampaikan oleh juru bicara Satgas adalah
Karena memang saat ini kapasitas pesawat udara sudah bisa mencapai maksimum.
Dan tidak ada jeda antara satu dengan penumpang lainnya, apakah kemudian ini bisa diterima?
Dan salah satunya juga adalah ini upaya untuk mengantisipasi terjadinya gelombang ketiga misalnya, Pak Alvin.
Ini bukan hanya sekarang.
Dengan syarat yang sangat ketat bahwa di dalam pesawat harus pakai masker.
Tidak boleh bicara, tidak boleh makan minum untuk penerbangan yang durasinya kurang dari 2 jam.
Karena demand-nya itu rendah sekarang.
Sekarang saya ke Pak Diki.
Pak Diki, komentar Anda soal kebijakan yang akan diberlakukan pada Senin besok.
Menurut Anda ini kebijakan yang cukup efektif kalau memang dasarnya adalah upaya untuk menjaga supaya tren negatif ya.
Kalau kita bisa katakan jumlah pasien positif COVID-19 di tanah air ini bisa terjaga dengan adanya aturan baru ini?
Sebetulnya yang harus dilihat dan dirujuk adalah bahwa kan tujuannya itu akan mengurangi penularan.
Nah, pesawat itu dalam potensi penularan itu rendah.
Klaster dari pesawat itu sejauh ini kurang lebih dalam literatur baru dua.
Itu pun kalau kita lihat nih ya, di pertama kali terjadi pandemi,
Saya selalu mengingatkan bahwa perjalanan dari Wuhan.
China ke Kanada itu luar biasa jauh, lama lagi.
Saat itu belum ada vaksin.
Belum ada juga rapid test ataupun melakukan testing.
Tapi saat itu memakai masker menjadi satu kewajiban.
Saat itu sudah jadi kewajiban.
Dan tidak ada kasus, Mbak Eva, saat itu.
Artinya memang potensi penularan di pesawat itu rendah.
Nah, kalau sudah seperti itu, apalagi sekarang ada vaksin.
Tadi Bang Alvin sudah menyebutkan.
Beberapa kriteria itu sebetulnya sudah memadai.
Relatif memadai, ditambah lagi ada rapid test antigen.
Sebetulnya yang menjadi permasalahan bukan karena PCR itu nggak akurat.
PCR betul, itu gold standard.
Tapi yang menjadi masalah kan harganya.
Aksesibilitasnya, lama hasilnya.
Itu yang akan menjadi masalah.
Karena bicara strategi screening atau pencegahan ini kan.
Bukan hanya efektivitasnya, tapi cost efektif.
Nah, juga tentu kalau bicara dari sisi risiko.
Ya sebetulnya dengan rapid test antigen sudah relatif memadai.
Nah, inilah yang menjadi artinya secara urgensi.
Sebetulnya tidak ada keharusan menjadi PCR.
Kecuali PCR ini jadi murah, mudah juga, dan cepat.
Nah, itu akan beda.
Tapi masalahnya kan ini.
pcr nya masih mahal
nah itu akan berbeda tapi masalahnya kan ini masih mahal
Dan juga nggak mudah itu.
Oke, sudah tersambung bersama kita juru bicara dari Kementerian Perhubungan.
Ibu Adita Irawati. Selamat malam, Bu Adita.
Selamat malam, Mbak Eva.
Oke, Bu Adita mungkin sudah mendengar ya beberapa argumentasi.
Dari dua narasumber yang sudah bergabung bersama kita pada malam hari ini.
Belum kemudian diberlakukan hari Senin.
Tapi sudah ada beberapa kritik yang masuk terhadap kebijakan.
Penerapan tes PCR pada transportasi udara.
Apa dasar kebijakan syarat ketat perjalanan udara ini akan diberlakukan sebetulnya, Bu Adita?
Ya, baik. Terima kasih, Mbak Eva.
Jadi saya sudah mengikuti tadi apa yang menjadi pendapat dari bapak-bapak.
Jadi mungkin yang pertama yang perlu dipahami adalah.
Keputusan penyesuaian dari syarat penerbangan ini adalah keputusan yang diambil lintas sektoral ya Mbak ya.
Jadi bukan semata dari aspek transportasi saja, tapi juga dari aspek kesehatan.
Kemudian juga keberlangsungan.
Ekonomi dan segala aspek.
Jadi memang ini diputuskan apalagi dicantumkannya di dalam instruksi Mendagri nomor 53.
Dan kemudian juga diturunkan dalam surat edaran Satgas.
Kami di Kementerian Perhubungan ini pada dasarnya adalah menindaklanjuti apa yang sudah ditetapkan.
Dan kemudian menerapkan tunjuk teknisnya, bagaimana pelaksanaan di lapangan.
Nah, dari diskusi kami dengan lembaga dan kementerian yang terkait,
Ini sebenarnya adalah bagian dari upaya kehati-hatian kita.
Karena untuk kegiatan perekonomian saat ini sudah mulai pulih ya.
Kalau dilihat aktivitas masyarakat di berbagai sektor termasuk pariwisata,
Kemudian juga perkantoran, ini sudah mulai relaksasi.
Dan memang efeknya adalah terjadi peningkatan mobilitas.
Peningkatan mobilitas yang kemudian mengakibatkan peningkatan juga mobilitas menggunakan transportasi udara.
Kalau kita lihat datanya, setiap minggu itu terjadi peningkatan.
Dan ini termasuk yang tertinggi dibandingkan dengan moda transportasi yang lain.
Kalau kita bandingkan dengan kendaraan darat, ini malah terjadi penurunan.
Kemudian juga transportasi penyeberangan terjadi penurunan.
Kemudian untuk kapal juga terjadi penurunan.
Sementara transportasi udara ini dari minggu ke minggu naik.
Nah, untuk mengantisipasi hal tersebut, kemudian pemerintah memutuskan untuk bisa memberikan ruang.
Tetapi dengan catatan masih harus menyediakan 3 baris kursi untuk memisahkan penumpang yang bergejala.
Nah, dengan adanya peningkatan kapasitas yang menjadi maksimal tersebut,
Tentu harus diiringi dengan peningkatan syarat kesehatan.
Karena kita melihat bahwa tidak ada jarak di dalam kabin.
Meskipun ada HEPA filter dan sebagainya.
Kita melihat masih tetap harus kita antisipasi dengan menggunakan golden standard di dalam pemeriksaan COVID itu.
Nah, ini adalah juga hasil masukan dari berbagai sektor ya.
Dalam hal ini adalah dari Kementerian Kesehatan maupun juga dari Kementerian Maritim dan Investasi.
Sebagai koordinator PPKM Jawa dan Bali.
Ini yang mungkin perlu dipahami juga ya.
Dan sekali lagi.
Ini sifatnya tidak akan berlaku selamanya.
Ini adalah sesuatu mengantisipasi pergerakan masyarakat yang makin tinggi.
Kita tentu akan mengevaluasinya.
Tidaknya evaluasi bersamaan dengan evaluasi PPKM setiap minggu.
Untuk kemudian kita tinjau apakah perlu dilakukan lagi penyesuaian atau pola-pola yang lain.
Begitu Mbak Eva penjelasan kami.
Oke, Pak Alvin, sudah mendengar penjelasan Bu Adita karena memang dasarnya salah satunya adalah
Karena memang terlihat terjadinya tren peningkatan yang cukup tinggi di transportasi udara.
Sehingga perlu ada kebijakan preventif.
Begitu. Nah, Anda menanggapinya bagaimana?
Tapi dijawab setelah jeda, kita akan kembali sesaat lagi. CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Saya lanjutkan dialog.
Pak Alvin, saya ingin minta Anda untuk menanggapi pernyataan Bu Adita tadi ya, penjelasan Bu Adita tadi.
Mengenai kebijakan yang memang diambil ini dalam rangka untuk upaya preventif.
Mengingat memang sedang ada tren peningkatan yang cukup tinggi dalam penggunaan transportasi udara.
Ya, jadi yang meningkat ini saya kira, saya yakin bukan hanya transportasi udara, transportasi darat pun juga luar biasa.
Kita melihat jumlah kendaraan di jalan tol ini juga makin padat kan. Kemudian bus juga makin padat.
Jadi saya yakin yang meningkat bukan hanya udara, justru masalnya itu di darat.
Dan darat ini pengendaliannya, pengawasannya justru paling lemah.
Jangan lupa di dalam pesawat ini juga dilengkapi kabinnya dengan HEPA filter.
Yang mampu memfiltrasi, mensusihamakan udara.
Tapi ya ini sangat aneh.
Saya justru ingin bertanya.
Pertama, antigen ini masih digunakan sebagai instrumen pemerintah untuk deteksi.
Bahkan dalam data sehari hari jumlah antigen yang digunakan itu sampai 3-4 kali lipat dibanding PCR.
Kalau itu digunakan sebagai standar untuk deteksi.
Kenapa tidak di
Akui sebagai syarat perjalanan.
Kedua, apakah sudah ada bukti di Indonesia bahwa terjadi penularan selama penerbangan?
Sejak pandemi awal sampai sekarang.
Saya belum pernah membaca laporan yang menunjukkan terjadi penularan selama penerbangan.
Bahkan ada penumpang yang tiba di bandara tujuan.
Dites ternyata positif.
Tapi penumpang lainnya juga tidak terdampak.
Nah, yang ketiga adalah penumpang pesawat itu semuanya disiplin.
Pertanyaan saya adalah data EHAC ini dipergunakan untuk apa?
Apakah pernah digunakan untuk tracing?
Misalnya saya duduk di kursi 31.
Ternyata saya positif.
Apakah sudah pernah digunakan untuk tracing 31B, 31C, 30 ABC, dan 32 ABC di tracing?
Kalau tidak pernah, ngapain juga mengisi EHT ini?
Oke, silakan ditanggapi Bu Adita.
Bu Adita masih bersama kami?
Adita mendengar ya tadi pertanyaan-pertanyaan Pak Alvin.
Tapi saya mendengar.
Oke, silakan dijawab.
saya mendengar apa yang disampaikan oleh pak alvin tadi
Jadi ya begini.
Jadi memang kalau bicara tentang syarat kesehatan ini.
Ada memang domain-domain dari aspek kesehatan yang kami.
Sekali lagi nih, kami di Kementerian Perhubungan ini memang diberi rekomendasi untuk itu.
Sehingga ketika kemudian bicara mengapa kok penerbangan.
Tadi saya sudah sampaikan.
Tapi mengapa kemudian PCR?
Juga sebenarnya sudah kami sampaikan bahwa ini adalah satu periode untuk melihat.
Bagaimana ketika kita lakukan penyesuaian terhadap syarat.
Apa nanti yang menjadi dampak?
Apakah ini efektif atau tidak.
Jadi ini apa ya, kita sebutnya juga ketika kami sampaikan pada saat press conference juga.
Ini adalah sebuah periode untuk uji coba ketika kita kasus melandai dan mobilitas naik.
Lalu bagaimana dampaknya terhadap mobilitas?
Dan bagaimana kita melakukan.
Tindakan-tindakan untuk preventif tadi.
Jadi ini bukan, sekali lagi ini bukan sesuatu yang akan kita terapkan seterusnya.
Bahwa ada perangkat tool seperti e-hack.
Kemudian bagaimana itu digunakan untuk tracking dan tracing.
Mohon maaf, saya tidak dalam kapasitas untuk menyampaikan pendapat mengenai hal itu.
Karena itu ada di dalam ranah dari Kementerian Kesehatan.
Yang memang diberi tugas dan fungsi untuk memanfaatkan tadi ya.
Tracking dan tracingnya itu melalui pengisian lihat.
Ataupun di dalam aplikasi Peduli Lindungi.
Jadi begitu ya Pak Alvin, saya rasa Pak Alvin juga paham mengenai posisi kami ya di Kementerian Perhubungan gitu.
Tetapi sekali lagi bahwa utamanya adalah.
Kami di Kementerian Perhubungan paling utama concern adalah kepada keselamatan dan kesehatan dari penumpang.
Itu yang menjadi fokus kami.
Dan bahwa kemudian rekomendasi tools yang digunakan adalah saat ini PCR.
Ya, itu yang kami kemudian terapkan di dalam penerbangan.
Begitu, Mbak Eva.
Oke, sekarang saya ke Pak Diki.
Pak Diki, Anda melihatnya bagaimana?
Sebetulnya pemerintah berupaya untuk memberikan upaya preventif yang maksimal.
Mengingat angkanya saat ini sekarang dalam kondisi landai.
Sehingga menerapkan golden standard begitu.
Dalam upaya juga untuk membatasi mobilitas masyarakat.
Karena memang itu salah satunya yang harus dilakukan pada masa pandemi.
Anda melihatnya bagaimana?
Ya, memang upaya ini ya kita apresiasi ya.
Kita hargai bahwa ada.
Upaya untuk meningkatkan lah ya.
Karena bagaimanapun memang PCR memang golden standard dari upaya screening.
Namun sekali lagi ya saya senangnya tadi Bu Adita sudah sampaikan bahwa ini sifatnya temporary ya.
Karena begini, dalam setiap kebijakan dalam pengendalian pandemi ini.
Kita harus memilih yang sifatnya memang selain tadi efektif, itu juga cost efektif dan ada keberlangsungan.
Karena kunci keberhasilan dari pengendalian pandemi ini juga adalah satu strategi yang nggak naik turun gitu.
Nggak kuat terus lemah.
Nah, ini yang kunci yang harus kita arah gitu.
Dan PCR walaupun memang ideal, masalahnya adalah sekali lagi di masalah untuk warga kita itu harga.
Harganya makan mungkin mendekati harga tiket.
Itu sendiri gitu.
Dan kemudian juga masalah akses, masalah juga keluarnya hasil yang memerlukan waktu lebih lama tentu dibandingkan rapid test antigen gitu.
Dan sekali lagi hal yang juga menjadi harus kita pahami, sebetulnya Indonesia ini semua daerah dalam level yang sama.
Transmisinya, yaitu di level penularan komunitas.
Jadi sebetulnya semua daerah punya risiko.
Yang hampir sama walaupun katakan sekarang PPKM-nya levelingnya ada 1, 2, 3, nah misalnya.
Tapi sebetulnya secara transmisi yang ditetapkan ya hampir sama.
Artinya risikonya orang pergi membawa virus itu tidak terdeteksi ya relatif besar.
Tapi masalahnya adalah ketika dia melakukan perjalanan apa pun, tadi yang sampaikan Pak Alvin, mau darat, udara, laut, ya sebetulnya nggak ada.
Perbedaan kalau untuk screening.
Bahkan sebetulnya untuk pesawat jauh lebih kecil sebetulnya.
Ini yang tadi saya bisa pahami, Pak Alvin mengatakan kok ini ada seperti kontradiktif ya, mohon maaf. Saya
Karena dalam kondisi yang risikonya kecil, kenapa lebih ketat gitu.
Nah, yang itu yang kalimat Pak Alvin tadi mengatakan diskriminatif.
Ya kalau saya melihatnya ya jadi risikonya rendah.
Tapi kenapa memilih yang lebih tinggi satu persyaratannya?
Sika lain malah bahkan pada syarat yang itu juga masalahnya adalah akses dan masalahnya harga dan lain sebagainya.
Ini yang membuat saya khawatir, ya kita tahulah bahwa ada nanti potensi penyalahgunaan dan lain sebagainya. Ini.
Ini sebenarnya hal yang juga harus dipikirkan.
Kita tahu ada di Indonesia kan banyak kasus seperti itu.
Nah, ini juga yang harus menjadi peran.

Intinya adalah kita mau ingin membuat satu sistem.
Saya mendukung yang pemerintah sampaikan, oh, ini harus kehati-hatian disampaikan Bu Adita tadi.
Tapi harus mencari satu strategi yang sekali lagi win-win solution gitu.
Yang bisa untuk pemulihan, iya, tapi juga bisa untuk mengamankan pergerakan itu sendiri.
Oke, menyambung dari pernyataan Pak Diki tadi soal keluhan masyarakat harga PCR ini masih mahal.
Kita akan dengarkan dulu.
Bagaimana kemudian komentar masyarakat soal pemberlakuan kebijakan PCR bagi aturan penerbangan ini?
Keberatan atau enggak? Alasannya gimana? Keberatan lah.
Karena kan PCR lebih mahal ya, kalau antigen kita masih bisa.
pcr udah mahal terus apa namanya berlakunya hanya beberapa hari aja kak dua kali dua puluh empat jam

Bu Adita, mungkin ini juga patut untuk dijadikan perhatian begitu ya soal keluhan masyarakat.
Di mana harga PCR juga masih mahal. Kalau tadi Anda katakan bahwa sebetulnya kebijakan ini diambil juga dengan lintas departemen.
Apakah persoalan mahalnya harga PCR ini juga menjadi salah satu pertimbangan?
Dan mengapa kemudian ini juga diberlakukan secara parsial?
Kalau memang tujuannya adalah untuk preventif, upaya preventif.
Kenapa kemudian harus dibeda-bedakan antara satu bidang atau satu daerah dengan satu daerah lain?
Dan juga moda satu dengan moda.
Yang lain? Ya, begini.
Mengenai keluhan masyarakat ini juga sesuatu yang juga sudah kami prediksi ya.
Karena ya tentu sebuah perubahan yang apalagi kaitannya dengan masalah keterjangkauan pasti akan menimbulkan reaksi yang bermacam-macam.
Jadi ya ini penjelasan kami yang pertama tadi, ini sebuah langkah untuk kehati-hatian, untuk preventif.
Tetapi di samping itu juga kita lakukan karena ini, Mbak.
Kalau saya sampaikan mengenai pesawat ini kan sebenarnya satu transportasi yang kan betul itu sangat dibutuhkan oleh masyarakat.
Tapi juga satu alat transportasi yang memindahkan manusia ini dari satu kota ke kota lain, bahkan dari pulau ke pulau yang lain.
Jadi memang karakteristiknya mobilitas masyarakat tuh menjadi bisa makin luas dengan menggunakan alat transportasi udara ini.
Nah, di sisi yang lain, saat ini animo masyarakat menggunakan transportasi ini kan sangat tinggi.
Sementara kita masih dalam situasi pandemik yang meskipun mungkin angka-angkanya.
Sudah menunjukkan kasus yang melandai, kita tetap harus hati-hati dan waspada.
Nah, oleh karenanya tadi saya sampaikan mengapa kok tidak di transportasi yang lain atau parsial di transportasi udara.
Sekali lagi Mbak, ini adalah sebuah langkah untuk melakukan kajian ya, melihat apakah langkah ini adalah langkah yang tepat.
Jadi memang tidak mungkin.
Kita lakukan langsung kepada semua.
Moda transportasi ya.
Karena tentu efeknya akan jauh lebih.
Berat ya buat masyarakat.
Apalagi kalau kita lihat konsumsi.
Yang mengkonsumsi kereta api.
Atau bis misalnya itu adalah.
Kalangan yang mungkin lebih kalangan yang
Di bawah. Jadi ini adalah
Satu langkah untuk uji coba.
Dan dalam rangka untuk
Dan tentu sekali lagi, ini pasti kita
Kita dengarkanlah semua.
Masukan dari Pak Alvin, dari Pak Diki.
Dari masyarakat, kita pasti dengarkan.
Juga tentu nanti kita akan evaluasi.
Apakah ini langkah yang efektif? Tadi menurut
Pak Diki, efektif dari sisi pencegahan.
Dan efektif dari sisi.
Cost efficient ya. Nah, ini yang tentu.
Juga akan jadi bahan masukan kami, Mbak Eva.
Oke, bagaimana kemudian.
Kebijakan ini dampaknya terhadap
Kita akan lanjutkan dialog ini sesaat lagi.
Akan segera kembali. Anda kembali.
Membahas pengetatan aturan penerbangan, saya
seberapa jauh ini kemudian nanti akan
Terjadi adanya tren peningkatan penggunaan transportasi.
Transportasi udara, artinya geliat bisnis penerbangan ini tentunya juga sudah semakin baik.
Diterapkan pada hari Senin nanti. Seberapa jauh
Karena kalau yang
Berangkat satu orang mungkin tidak terasa ya.
Tapi kalau yang berangkat ini suami istri.
Dua anak itu.
Lumayan juga untuk biaya tes.
PCR-nya pada saat.
Berangkat dan juga pada saat pulang.
Demikian juga tim.
Pegawai yang berangkat.
Kerja. Ini juga menjadi.
Tambahan cost bagi perusahaan.
PCR yang paling cepat
jam itu baru keluar. Itu pun.
Hanya di kota-kota besar 6 jam bisa.
Keluar. Kalau di luar kota besar.
Nggak bisa 6 jam keluar kan. Kalaupun.
Bisa itu biayanya juta.
Untuk segera terbang itu nggak mungkin.
Antigen itu masih bisa datang ke bandara.

Bisa cari penerbangan yang.
Nah, teman-teman di maskapai.
Ini juga mengeluh juga.
Tapi ya mereka.
Justru yang resah ini adalah.
Pekerja-pekerja, baik itu pekerja.
Penyelenggara, pekerja di maskapai.
Nasib kami bagaimana? Ini baru mulai.
Menggeliat, kemudian ditutup lagi.
Saya punya satu pertanyaan lagi untuk
Bu Adita sebetulnya. Kenapa di
Itu justru dicantumkan.
Pelaku perjalanan jarak jauh.
Dengan moda apa pun di luar.
Di luar Pulau Jawa dan Bali.
Tidak perlu mencantumkan.
Itu yang membuat saya merasa.
Aneh. Jadi pemerintah ini lebih penting.
PCR-nya daripada vaksinasinya.
Itu, Mbak. Oke, Bu Adita silakan.
Menanggapi ini sekaligus.
Juga menjawab pertanyaan Pak Alvin.
Soal keberlangsungan ekonomi.
Ini juga sudah dipertimbangkan?
Secara matang keberlangsungan.
Ekonomi terutama di industri penerbangan.
Dan juga pertanyaan.
Terakhir tadi, Pak Alvin.
Silakan Bu Adita.
Iya, ini beberapa kali.
Kan memang selalu dipertanyakan ya.
Mana yang mau diprioritaskan.
Kesehatan atau ekonomi.
Ya, tentu kita ingin dua-duanya.
Tetapi yang diprioritaskan dalam saat ini.
Pasti kesehatan. Oleh karena
Itu dengan adanya tren mobilitas.
Yang naik, ya kita coba.
Pendekatannya dari sisi
Kesehatan dulu gitu ya. Ya memang.
Pasti ada dampaknya. Tapi sekali lagi.
Mbak Eva, ini kan tidak selamanya.
Ini mungkin minggu depan pun.
Akan masuk sebagai evaluasi dalam.
Apa pun hasilnya nanti itu tentu.
Kita mempertimbangkan dari berbagai aspek.
Gitu ya. Jadi.
Ini yang perlu.
Dipahami juga bahwa kita tidak.
Gegabah juga untuk memutuskan ini.
Karena selalu akan ada evaluasinya.
Dan mendengarkan masukan dari masyarakat.
Kemudian yang kedua.
Tes yang ada di luar Pulau Jawa Bali.
Dengan level 1 dan 2.
Itu saya luruskan, Pak Alvin.
Memang tidak perlu vaksin, tetapi.
Minimal antigen. Jadi antigen.
Ini pertimbangannya adalah.
Karena ini dari hasil.
Rapat-rapat koordinasi yang sudah dilaksanakan.
Ini memang vaksinasi di beberapa
Daerah yang masuk level 1 dan 2.
Di Pulau Jawa, luar Jawa dan Bali.
Itu memang aksesnya masih agak.
Yang diutamakan adalah.
Tes untuk screening yaitu.
Diperbolehkan, tetapi masih diberi.
Sekarang saya ke Pak Diki. Pak Diki,
Kalau kemudian dijelaskan Bu Adita bahwa
Kebijakan yang diberlakukan.
Per hari Senin nanti ini adalah.
Masih uji coba dan masih.
Mungkin untuk dievaluasi.
Dan juga ditinjau ulang dan mungkin.
Juga akan dirubah begitu ya, Bu Adita.
Kalau memang dianggap tidak efektif. Menurut Anda,
Yang harus diperhatikan.
Sehingga bisa mencapai kebijakan.
Yang ideal sebetulnya?
Kita apresiasi ya bahwa.
Rencana evaluasi karena ini penting sekali.
Karena memang ini situasi dinamis ya.
Dan sebagai gambaran.
Di negara-negara lain ya.
Termasuk di Australia.
Saya di sini sebetulnya di.
Dalam negeri tidak ada keharusan.
Cakupan vaksinasi sudah.
Jadi perjalanan dalam negeri.
Sudah tidak ada tes lagi. Ini untuk.
Masukan saja. Jadi ke depan itu akan begitu.
Indonesia pun saya akan sarankan.
Seperti itu. Karena malam ini saya diajak.
Salah satu menteri untuk diskusi ya. Jadi.
Karena apa? Bukan.
Saya sih tidak melihat bahwa oh ini akan harus.
Kita longgarkan, tapi karena memang.
Sudah aman, relatif aman gitu.
Relatif aman. Dan ini juga akan.
Berdampak. Tapi pintu masuk.
Itu PCR. Mau nggak mau nggak mau.
Itu harus ada PCR.
Nah, tapi sekali lagi.
Pada masa sebelum itu tercapai.
Karena saya sampaikan berat kita.
September atau Oktober tahun depan.
Nah, di sinilah penting sekali memilih.
Strategi yang tadi saya sampaikan.
Spesifik. Memang PCR betul.
Yang disampaikan Bu Adita tadi, PCR memang.
Betul, dia gold standard, tapi dia itu.
Tidak cost effective gitu. Yang kedua, ada kriteria kedua.
Nah, di kriteria pertama dan kedua ini.
Masuknya di rapid test antigen dan itu.
Sudah juga direkomendasikan WHO gitu.
Nah, kemudian ketiga, dia harus strategi.
Yang sifatnya bisa sustain dan bisa.
Dilakukan di semua wilayah di Indonesia.
Ini artinya baik itu pada wilayah yang
Katakanlah secara sosial ekonomi.
Terbatas ataupun yang tidak. Atau.
Keterbatasan dalam akses. Tadi kan saya
Disampaikan oleh Pak Alvin, kalau di kota
Besar ya PCR bisa cepat, tapi ya di saat.
Juga bukan hanya dari kota besar.
Pelaku perjalanan. Nah, oleh karena
Itulah penting sekali memilih strategi.
Yang sekali lagi bisa mengakomodasi.
Banyak hal, termasuk tentu yang
Sampaikan Bu Adita tadi, betul, kita fokus.
Dulu bahwa mengakomodasi pengamanan.
Dari sisi kesehatannya, termasuk juga.
Dari sisi sektor lainnya. Dan mungkin.
Satu hal yang ingin juga saya sampaikan.
Bahwa sekali lagi kalau bicara.
Penerbangan, dia ada dalam hierarki paling.
Tinggi keamanannya. Saya sampaikan begitu.
Sejauh secara literatur sehingga.
Artinya kalaupun nanti pemerintah.
Memutuskan memilih tetap melakukan.
Rapid test antigen, akhirnya balik lagi.
Rapid test antigen, ya tentu itu yang.
Paling baik. Tapi harus mencari juga.

Ya kalau bisa yang paling terakses juga.
Walaupun sekarang relatif sudah mulai turun.
Ya, karena sebetulnya di luar sudah banyak.
Yang jauh lebih murah dan tetap efektif.
Itu juga akan membantu masyarakat ya.
Oke, sekarang ke Pak Alvin. Pak Alvin, kalau
Kemudian disampaikan Bu Adita ini masih.
Uji coba begitu. Masukan Anda untuk.
Pemerintah supaya memberikan kebijakan.
Yang ideal baik dari sisi ekonomi maupun.
Juga dari sisi kesehatan untuk aturan.
Pemerintah sudah punya cukup waktu ya.
Selama PPKM ini sejak bulan akhir Juli.
Sampai dengan sekarang ini kan sudah.
Banyak perkembangan. Dan pada saat puncak.
Kemarin puncak gelombang kedua itu.
Kita juga pakai antigen juga aman-aman.
Saja kan. Saya kira itu bisa digunakan.
Sebagai bahan evaluasi kenapa justru.
Pada saat kita ini melandai justru di.
Perketat itu saya khawatir justru.
Menjadi disinsentif bagi masyarakat yang
Selama ini sudah patuh, sudah ikut.
Berjuang, tapi justru mendapat disinsentif.
Yang saya khawatirkan justru yang.
Misalnya dari Palembang mau ke Jakarta.
Yang biasanya itu bisa naik pesawat.
Mereka kemudian naik bus dan perjalanan.
Bus ini bisa 8 jam. Kalau naik
Pesawat cuma 1 jam kan, dan kita tahu.
Kondisi di bus seperti apa. Ini justru.
Nah, hal-hal seperti ini saya juga.
Nitip pada Bu Adita, suarakan pada rapat-rapat.
Berikutnya. Yang terakhir juga saran saya.
Menteri Dalam Negeri dalam instruksinya.
Kalau itu kepada kepala daerah ya dalam.
Ranahnya saja, jangan masuk ke ranah.
Perhubungan. Nah, ranah perhubungan itu.
Nanti biar diatur dalam SE Satgas.
Di mana semua kementerian ada di
Dalamnya. Saya kira gitu, Pak. Oke, terakhir.
Bu Adita, kalau kemudian ini kebijakan.
Akan diuji cobakan per pekan depan.
Titik-titik mana saja yang kemudian
Nanti akan menjadi fokus Kementerian.
Perhubungan untuk evaluasi dan bagaimana.
Masukan dari Pak Diki dan juga Pak Alvin.
Ini untuk menjadi pertimbangan dalam.
Iya, Mbak Eva, apa yang berubah?
Yang kemudian syaratnya menjadi PCR ini kan.
Sebenarnya adalah penerbangan yang ada di
Kota di dalam Jawa dan Bali saja. Syarat.
Penerbangan di kota yang lain, di daerah.
Lain-lain sebenarnya pada dasarnya tidak.
Ada yang berubah. Tadi Pak Alfedri
Menyampaikan Palembang ke Jakarta memang.
Dari awal dulu, Pak, itu memang pakai PCR.
Gitu. Nah, yang berubah ini kan.
Penerbangan Jawa Bali di dalam wilayah.
Jawa dan Bali yang dulu boleh menggunakan.
Antigen asalkan vaksinnya sudah dosis.
Lengkap. Jadi mungkin ini yang
Juga perlu diketahui ya bahwa kita.
Penyesuaian ini ada yang di dalam Jawa.
Dan Bali. Ya memang kebetulan traffic.
Tertinggi ada di sini ya. Dan itulah.
Mengapa menjadi target untuk dilakukan.
Uji coba. Karena ada aspek yang
Harus kita jaga, yaitu pencegahan.
Terjadinya lonjakan lagi gitu. Nah, terkait
Dengan ke depan, ya saya terima kasih.
Banyak Pak Alvin, Pak Diki sudah banyak.
Memberikan masukan, ya tentu ini akan.
Kami jadikan bahasan juga dalam rapat-rapat.
Terhadap penerapan ketentuan yang baru.
Ini gitu ya. Dan sekali lagi bahwa.
Prinsip utamanya ini kan kita sebenarnya.
Ingin melindungi masyarakat ya. Memang.
Bahwa ada konsekuensinya di mana mungkin.
Keterjangkauan itu menjadi tidak seperti
Sebelumnya. Ya, akses terhadap PCR mungkin.
Juga jauh lebih sulit dibandingkan.
Antigen. Tetapi sekali lagi, ini tujuannya.
Adalah untuk memproteksi dan kita.
Mencegah terjadinya lonjakan lagi.
Karena kalau sudah terjadi lonjakan,
Kita tidak tahu juga ini varian dan.
Sebagainya ini kan bisa saja akan.
Terjadi gitu ya. Dan ini kita tidak ingin.
Terjadi sehingga banyak upaya yang memang.
Harus kita lakukan dan kita tidak ingin.
Kembali lagi ke masa-masa lonjakan yang
Tinggi tadi, karena kalau itu terjadi kita
Mulai dari nol lagi. Dan malah nanti.
Perekonomian tidak pulih sehingga.
Rasa ini satu hal yang dinamika yang.
Kita lewati dan harapannya dengan evaluasi yang nanti kita lakukan.
Kita menemukan.
Satu tadi yang istilahnya Pak.
Diki adalah strategi yang betul-betul.
Tepat gitu ya. Dari pendekatan.
Kesehatan maupun pendekatan ekonomi.
Jadi ini yang nanti.
Akan kami upayakan, Mbak Eva, dan tentunya.
Masukan dari berbagai pihak akan kami dengarkan.
Baik, kita akan tunggu sama-sama.
Bagaimana kemudian penerapan kebijakan ini?
Akan dimulai pekan depan dan bagaimana
Hasil evaluasi ya, sehingga.
Tujuan dari dibuatnya.
Kebijakan melindungi masyarakat benar-benar.
Akan terwujud. Bu Adita.
Pak Alvin dan juga Pak Diki, terima kasih.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, salam sehat selalu.
Terima kasih. Malam. Terima kasih.
Indonesia Newscast segera kembali.